Kementerian Keuangan menyerahkan dana hibah 70,21 miliar yen atau sekitar 9,4 triliun rupiah.
Dana ini akan digunakan untuk pembangunan rute Mass Rapid Transit fase kedua.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menandatangani MOU bersama Dirjen Perimbangan Kementerian Keuangan.
Astera Primanto Bakti di Balai Kota pada Rabu siang.
Hal ini dilakukan saat menerima dana hibah dari Kementerian Keuangan untuk pembangunan rute MRT fase kedua.
Rute fase kedua MRT ini akan menyambungkan Bundaran HI dengan Kota Tua.
Dana tersebut nantinya akan digunakan untuk pekerjaan sipil, jasa konsultasi, dan biaya tak terduga.
Merupakan tonggak penting untuk pelaksanaan di fase yang kedua.
Dan kita nanti berharap dari sini maka MRT akan bisa langsung bekerja.
Untuk memanfaatkan.
Bagi pelaksanaan di lapangan.
Besarnya dana hibah ini adalah 70 miliar 21.
Dan komposisinya 59 miliar 108 juta yen untuk pekerjaan sipil.
Dan 6 miliar 311 juta yen untuk jasa.